Dari sekedar hobi, seorang guru sekolah dasar di Situbondo kini berhasil membudidayakan aneka jenis ayam hias yang unik dan eksotis.
Mulai ayam cemani, batik Kanada, hingga ayam hutan Tibet.
Berkat ketelatenannya tersebut, sejumlah anakan terus dihasilkan.
Hingga banyak diburu pecinta ayam hias di seluruh Indonesia.
Lihatlah betapa cantiknya ayam hias bernama ringneck pheasant bread atau ayam hutan Tibet ini.
Ayam hias eksotis ini merupakan salah satu koleksi hasil budidaya Rasidi, guru sekolah dasar di Banyu Putih, Situbondo, selama lebih dari satu tahun setengah belakangan ini.
Ayam hias jenis ini sangat unik dan menggemaskan.
Karena di bagian kepalanya terdapat dua jengger.
Merah menggelambir menutup atas kelopak matanya.
Lehernya bercincin kuning dengan bulu berwarna biru keemasan.
Semuanya memiliki keunikan dengan ekor memanjang sebanyak 30 panjang layaknya burung merak hijau.
Budidaya ayam tibet ini berawal saat Rasidi memperoleh dua pasang ayam tibet anakan dari seorang temannya.
Karena memang hobi membudidayakan aneka ayam, ia pun merawatnya hingga menghasilkan dua generasi dengan jumlah anakan lebih dari 120 ekor.
Banyak ayam-ayam itu jenisnya banyak.
Sedangkan kita dulu kadang-kadang nggak tahu bahwa yang jenisnya yang ini yang mana, yang perlu kita lestarikan yang mana.
Jadi anak cucu kita nantinya tahu.
Setiap hari ayam ini mampu bertelur satu butir dengan warna yang unik, yaitu coklat kekuningan.
Semua telur tersebut dietaskan untuk memperbanyak keturunan.
Kini hasil budidayanya menjadi buruan para pecinta ayam hias.
Bahkan ada pecinta ayam hias yang berani membeli dengan harga di atas Rp250.000 per ekor untuk anakan berumur 2 bulan.
Menarik lah ini.
Jadi saya ingin memelihara juga di rumah.
Rencana budidaya atau gimana?
Ya, budidayakan juga.
Dari budidaya ayam hias ini, kini Rasidi mulai meraup untung karena banyak penggemar ayam hias yang tertarik dengan hasil budidayanya.
Mulai dari Probolinggo, Jember, Banyuwangi, hingga Surabaya.
Surabaya.
Meski ongkos pakan untuk memelihara ratusan ekor ayam hiasnya ini cukup mahal, sekitar 1,5 juta rupiah untuk pakan per bulan.
Namun semuanya terbayar dengan raihan omset antara 4 hingga 5 juta rupiah per bulan dari penjualan telur dan bibitnya.
Ke depannya, Rasidi berencana mengembangkan peternakannya ini menjadi pusat edukasi ayam bagi siswa-siswi di Situbondo.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo.